Bugar saat perayaan Hari Valentine tampaknya menjadi dambaan setiap pasangan muda-mudi.
Nah, di Surabaya ada rumah kecantikan yang menawarkan terapi pijat lilin agar terasa rileks dan nyaman.
Dengan metode terbaru, spa lilin dijamin membuat penikmatnya segar di hari kasih sayang nanti.
Khusus menyambut Hari Kasih Sayang, sebuah rumah spa di Surabaya menawarkan spa aroma terapi lilin bagi pasangan yang hendak merayakan Hari Valentine.
Terapi unik ini menggunakan lilin khusus yang dibakar sebagai minyak pijat dan aromaterapi agar pengunjung merasa tenang.
Setelah kaki dibersihkan, proses pemijatan mulai dilakukan.
Lilin yang dibakar diteteskan sedikit demi sedikit ke atas punggung hingga merata ke kaki yang dilanjutkan dengan pemijatan.
Selama proses ini, tubuh Anda akan dimanjakan dengan pijatan lembut secara perlahan, mulai dari punggung hingga ke kaki.
Usai dipijat, badan akan kembali relaksasi dengan berendam di bak mandi yang sudah terisi air hangat dan taburan bunga mawar.
Untuk lebih menyempurnakan spa, tubuh akan dibuat hangat dari dalam dengan
Minum teh jahe hangat. Rasanya.
Meski menggunakan lilin, namun lilin yang dipakai tidak berbahaya bagi kulit karena terbuat dari beeswax dan shea butter.
Kedua bahan ini memiliki fungsi sebagai pelembab dan antioksidan yang dapat meregenerasi kulit.
Lilin ini terbuat dari bahan khusus, yaitu dari beeswax atau
Dan juga ada shea butter.
Si butter ini yang biasa dicampurkan dengan body lotion ataupun pelembab yang lain.
Kelebihan lain spa ini dapat menyegarkan pikiran dan mengendurkan syaraf yang tegang.
Sehingga dapat memperlancar peredaran darah.
Bagaimana? Anda tertarik?